Sementara itu dari pihak yang lolos putaran kedua,
Pasangan Basuki Jarot dan Anis Sandi terus gencar.
Untuk menjalin komunikasi politik dengan partai lain.
Tim pasangan nomor urut 2 langsung melakukan.
Lobi-lobi politik pada partai pendukung Agus Silvi.
Salah satu partai yang disinyalir berpeluang besar.
Akan bergabung adalah PKB.
Selain komunikasi politik, tim Ahok Jarot.
Juga melakukan pemetaan wilayah.
Untuk meraup kekurangan suara pada putaran pertama.
Dan kami juga sudah mulai melakukan komunikasi.
Dengan partai-partai pendukung Mas Agus ya.
Kami yakin misalkan ya, insya Allah PKB.
Partai yang berbasis massa NU.
Itu jauh lebih memiliki kedekatan ideologis.
Dengan Pak Ahok ketimbang misalkan.
Dengan partai-partai pendukung Pak Anies.
Misalkan dengan PKS.
Sementara kubu Anies Sandi mengaku telah mendapat dukungan.
Dari relawan Agus Silvi.
Ia juga tidak menampik.
Ada tiga partai pendukung Agus Silvi.
Yang sudah menjalin komunikasi.
Dengan kubunya. Hanya saja ia belum mau menyebutkan.
Partai mana saja yang dimaksud.
Keputusan koalisi pun sepenuhnya diserahkan.
Pada elit partai politik penyokong.
Ya, pokoknya kalau dari sisi itu sudah.
Cuman mengenai keluarnya itu yang pengumumannya.
Dan lain-lain, saya rasa tunggu momentum.
Nggak usah buru-buru.
Toh masih panjang.
Dan kita menyadari bahwa kita memiliki kesamaan.
Gagasan utama yang menyamakan adalah keinginan gubernur baru.
Karena kita ingin ada perubahan.
Di dalam mensejahterakan rakyat.
Dan spiritnya sama.
Yang kami kerjakan dengan yang dikerjakan oleh Mas Agus.